Peserta aksi di gedung Bawaslu terus berdatangan. Hingga Selasa sore peserta aksi diperkirakan sekitar 1.000 orang.
Sempat terjadi sedikit kericuhan saat aparat kepolisian yang dipimpin Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Hendak bernegosiasi dan mengatur barisan para pendemo.
Kericuhan ini membuat polisi semakin siaga dan menyiapkan Brigade Tameng.
Namun kemudian massa bisa ditenangkan dan aksi terus berjalan.
Menurut informasi, para pendemo bertahan hingga maghrib dan melakukan buka bersama di depan gedung Bawaslu.
Ribuan demonstran berkumpul di depan gedung Bawaslu menyatakan ada kecurangan dalam pemilu 2019 kali ini.
Para demonstran juga meminta paslon 01 untuk didiskualifikasi.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama memiliki laporan selengkapnya.
Sejak siang masa yang melakukan aksi demonstrasi di gedung Bawaslu semakin bertambah.
Saat ini memang gedung Bawaslu sendiri telah dijaga oleh pihak aparat kepolisian.
Ada sekitar ratusan pihak kepolisian.
Mereka sedang bersiaga menggunakan perlengkapan, barang pengaman, dan juga tembakan gas air mata dan juga kentungan.
Sementara itu dapat saya laporkan bahwa memang saat ini massa sedang terkonsentrasi di perempatan Jalan Hashim Wahid dan juga Jalan MH Thamrin.
Atau yang di dekat, misalnya di dekat Sarinah, Jakarta Pusat itu sendiri.
Saat ini massa sudah saya perkirakan mencapai ribuan orang dan mereka terus berdatangan.
Dan rencananya mereka akan juga melakukan buka puasa dan juga bahkan sampai sholat taraweh di sini.
Dan tentunya hal itu bertentangan dengan undang-undang karena memang melanggar jam batas waktu dilakukannya aksi demonstrasi.
Hingga saat ini saya dapat sampaikan bahwa memang aksi demonstrasi berlangsung dengan kondusif.
Artinya memang belum sampai terjadi adanya kontak fisik baik dari aparat maupun juga dari para pendemo.
Anda bisa lihat memang para pendemo di sini hanya duduk-duduk.
Banyak yang duduk-duduk.
Sambil mengadakan orasi dan juga menuntut agar Bawaslu.
Diskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden 01 karena dianggap melakukan kecurangan dalam pemilu.
Hingga saat ini kami belum dapat memastikan kapan massa akan meninggalkan lokasi.
Tapi berdasarkan informasi yang saya terima, mereka juga akan bertahan hingga sampai nanti sholat taraweh atau sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Arya Dita Utama.
Baramaestro, Jakarta.